Rabu siang, Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama menyampaikan pidato tentang laporan keterangan pertanggungjawaban Gubernur DKI Jakarta tahun 2015.
Laporan pertanggungjawaban yang dibacakan oleh Gubernur Basuki diterima oleh anggota Dewan dan diberikan ke Ketua DPRD DKI Jakarta, Prasetyo Edi Marsudi, pada rapat paripurna Rabu siang tadi.
Anggota DPRD Provinsi DKI Jakarta memiliki waktu 30 hari untuk membahas laporan tersebut.
Dilihat dari penyerapan anggaran misalkan yang jauh dibandingkan dengan tahun anggaran.
Kalau nggak salah tidak sampai 70%.
Tetapi kita akan melakukan pembahasan LKPJ ini secara fair dan juga profesional karena kita akan mengundang terlebih dahulu SKPD terkait.
Sebelum kita memberikan rekomendasi. Salah satu.
Sementara itu terkait proyek penertiban.
Lahan, Gubernur Ahok memastikan bahwa lahan kawasan luar Batang tidak akan dibangun untuk kepentingan komersial.
Ahok bahkan berniat membeli lahan swasta untuk membangun rumah susun.
Tapi yang kami bongkar ini tanahnya kami.
Nggak mungkin kita mau kasih swasta.
Saya aja mau beli tanah swasta kok.
Ya kan? Kita aja mau beli kok.
Perumahan yang di Cakung Cilincing saya suruh tawar.
Biar kita bangun rusuh.